PPATK mengungkapkan dugaan kuat tindak pidana pencucian uang untuk menutupi harta kekayaan pegawai pajak Rafael Alun Trisambodo.
PPATK juga telah memblokir 40 rekening milik Rafael dengan jumlah aliran transaksi mencapai 500 miliar rupiah.
Selain kasus Rafael Alun, rupanya PPATK juga telah mengendus aliran transaksi di Kementerian Keuangan mencapai 300 triliun rupiah.
Seperti apa pengungkapan modus pencucian uang rekening gendut Rafael Alun?
Bergabung bersama kami Humas PPATK M. Natsir Konga. Selamat sore, Pak Natsir.
Selamat sore Mbak Rifana, apa kabar?
Baik, Pak Natsir, langsung saja ini PPATK membekukan 40 rekening Rafael Alun yang nilainya berkisar hampir 500 miliar.
Ini rekeningnya atas nama siapa saja dan sejak kapan sebetulnya transaksinya mulai mencurigakan ataupun janggal, Pak Natsir?
Ya, jadi memang PPATK sudah sampaikan hasil analisis kepada penyidik itu 2012 yang lalu ya.
Lalu kemudian kita mulai minggu kemarin itu sudah memblokir 40 rekening terkait dengan terduga dan pihak terkait.
Ada keluarga, ada badan hukum, dan pihak-pihak lainnya.
Itu nilai totalnya itu lebih dari 500 miliar ya.
Dan kemungkinan akan berkembang juga.
Nah, hasil analisis ini sudah kita sampaikan ya, dan kita terus melakukan koordinasi dengan penyidik.
Seperti itu Mbak Rifana.
Ini atas nama siapa saja rekeningnya dari 40 rekening ini?
Itu kalau nama ya, jumlah segala macam saya nggak bisa sampaikan ke publik.
Karena hasil analisis yang dilakukan oleh PPATK itu.
Merupakan data rahasia ya.
Oke, tapi nama istri dan anaknya ada ya Pak?
Rekening atas nama istri, anak, orang tua, keluarga itu ada ya? Ya, saya sebut keluarga lah ya.
Ada keluarga lah disebutnya.
Oke, Pak Natsir, hasil analisisnya PPATK apakah memang Rafael Alun menggunakan banyak pola pencucian uang?
Polanya seperti apa saja yang di trace oleh teman teman di PPATK?
Ya, memang ya.
Di sini agak menarik tuh karena dia menggunakan profesional money laundering ya.
Tahu bagaimana profesional Manuel Anak itu adalah seseorang ya.
Ataupun pihak yang menyediakan jasa layanan dalam melakukan pencucian uang.
Yang dilakukan oleh orang lain dengan imbalan berupa komisi ataupun bentuk keuntungan lainnya.
Sesuai dengan kesepakatan antara profesional money laundering dengan.
Terduga pelaku seperti itu.
Tadi ditanyakan juga ya soal bagaimana modus operandi tindak pidana pencucian uang ya.
Ini saya kasih gambaran secara umum ya.
Dari yang gambaran saya sampaikan ini juga digunakan biasanya oleh pelaku tindak pidana pencucian uang.
Misalnya salah satu modus operandi pencucian uang itu dengan menggunakan istilah smarfing ya.
Ini merupakan upaya untuk menghindari pelaporan dengan.
Memecah-mecah transaksi yang dilakukan oleh banyak pelaku.
Jadi banyak orang mengirimkan ke satu rekening.
Sehingga memang kecil-kecil, tapi banyak banyak rekening yang.
Banyak uang yang masuk dari berbagai rekening gitu.
Lalu kemudian ada yang disebut dengan modus operandi structuring ya.
Di sini di untuk menghindari pelaporan dengan memecah-mecah transaksi sehingga transaksi itu menjadi.
Lebih kecil ya.
Lalu juga ada U-turn.
U-turn ini modus di mana upaya mengaburkan asal-usul kejahatan dengan memutarbalikkan transaksi.
Yang setelah itu dikembalikan ke rekening aslinya.
Jadi uang tadi hasil kejahatan itu dikirim ke berbagai macam platform rekening dan lain-lainnya itu.
Lalu kemudian kembali lagi ke pelaku tindak pidana.
Dari pola smurfing.
Dan juga U-turn yang dipakai oleh Rafael Alun dari hasil tracingnya PPATK yang mana, Pak?
Saya menggambarkan modus operandi yang biasa dilakukan.
Dan itu hampir dilakukan oleh banyak pelaku ya.
Termasuk terduga seperti itu.
Yang dipakai oleh Rafael Alun belum terlihat ya Pak ya?
Polanya yang mana di antara tiga tadi?
Yang saya kasihkan ke.

Tiganya dipakai ya?
Banyak sekali kalau model modus pencucian uang ini.
Itu modus umum yang selalu dipakai oleh pelaku.
Itu, Mbak.
Dari hasil analisisnya PPATK kabarnya ditemukan aliran dana yang masuk ke rekeningnya Rafael Alun dari salah satu wajib pajak yang sedang bermasalah.
Itu betul ya, Pak?
Ya itu juga saya nggak bisa sebut secara spesifik ya.
Karena ini masuk dalam materi dari yang disampaikan kepada penyidik.
Seperti itu, Mbak.
Tapi itu Anda sudah pernah menyampaikan di tempat lain.
Betul nggak seperti itu bahwa ada aliran dana yang didapatkan oleh Rafael Alun?
Dari salah satu wajib pajak yang bermasalah.
Biar nanti penyidik aja yang jawab kalau itu.
Oke, dari hasil analisisnya apakah kemudian rekening yang akan diblokir ini akan bertambah?
Dan jumlahnya bisa lebih dari 500 miliar?
Kemungkinan yang bertambah apanya, Pak?
Rekening yang diblokir atau jumlahnya yang bertambah?
Apa semuanya yang bertambah? Bisa keduanya.
Karena kan sekarang, sampai sekarang kan terus berproses dia.
Oke, jadi bisa lebih dari 40 rekening dan jumlahnya bisa lebih dari 500 miliar.
Masih didalami terus oleh PPATK?
PPATK juga menemukan jejak transaksi yang berkaitan dengan pegawai pajak lainnya?
Dari hasil tracing ini?
Mengejar uang hasil kejahatannya.
Jadi ke mana pun aliran dana itu bisa kita trasir.
Seperti itu, Mbak.
Jadi baik ke atas, ke bawah, ke samping kiri, ke samping kanan.
Itu semua kita trasir.
Apakah memang ditemukan tracingnya ada berkaitan dengan pegawai pajak lainnya yang ada di DJP?
Karena KPK sudah memberikan sinyal bahwa memang ada yang berkaitan dengan pegawai yang masih aktif di DJP.
Ada ya Pak ya?
Ditemukan ataupun ada kaitannya dengan salah satu pegawai pajak yang aktif ya?
Ya, ada indikasi itu ada.
Indikasi itu ada ya Pak?
Ya, indikasinya ada berarti.
Pegawai pajak yang aktif ini berapa Pak?
Satu, dua, atau agak banyak?
Karena kan KPK menyebutnya ada geng.
Artinya lebih dari satu ya?
Saya nggak bisa sebutkan itu geng atau apa.
Biar ranah penyidik itu, Mbak.
Apakah kaitannya ada lebih dari satu pegawai pajak?
Saya nggak bisa sebutkan itu.
Tapi ada ya, tadi Anda sebutkan ada ya.
Kementerian Keuangan juga sedang meneliti 69 pegawai yang hartanya jumbo.
Ini PPATK juga mendeteksi kejanggalan di transaksi 69.
Orang tersebut, Pak Natsir?
Saya tidak bisa jawab.
Ini Kementerian Keuangan mengatakan sudah sedang melakukan penyelidikan.
Hanya Kementerian Keuangan dong, Mbak.
Saya menjelaskan apa yang dilakukan oleh PPATK.
Hasil analisisnya sudah disampaikan.
Dan kita terus berproses gitu.
Ya, berarti yang 69 saat ini sedang berproses begitu?
Saya nggak mau sebut jumlah namanya itu.
Nggak saya sebut. Yang
Yang menyebut itu Anda gitu loh.
Oke, tapi saat ini sedang didalami tidak oleh PPATK?
Karena PPATK itu kan menerima laporan transaksi keuangan mencurigakan.
Menerima transaksi keuangan tunai di atas 500 juta per hari. Gitu ya.
Apakah kemudian saat ini PPATK sedang menyelidiki?
Ataupun men-trace, mempelajari transaksi-transaksi mencurigakan.
Yang jumlahnya jumbo di internal Kementerian Keuangan.
Begitu ya Pak ya?
Tapi tidak saya rinci siapa saja.
Oh iya ya, saya tidak tanya jumlahnya.
Apakah memang sedang berproses saat ini?
Ya kan dari tadi udah saya jawab. Oke.
Menko Polhukam Mahfud MD menyebut transaksi di Kementerian Keuangan mencapai 300 triliun rupiah.
Ini kabarnya PPATK.
Belum bisa jawab itu.
PPATK kabarnya sudah memberikan laporan.
Belum bisa jawab itu, Mbak.
Oke. Iya, ini kita baca di media online.
PPATK sudah menyerahkan laporan itu?
Saya belum bisa jawab.
Oke, jadi Anda sebagai orang di internal ke PPATK juga belum tahu ya Pak ya?
Baru membaca itu ya?
Iya, karena memang bukan bidang saya.
Oke, Pak Nasir, tidak hanya Rafael Alun dan juga Eko Darmanto.
Kini harta kepala Bea Cukai Makassar, Pak Andi Pramono juga jadi sorotan.
Ini hasil penyelidikan LH-nya PPATK terkait hal ini seperti apa, Pak?
Saya juga nggak bisa jawab itu.
Sejauh ini yang di trace seperti apa, Pak?
Jadi setiap misalnya ya ada informasi dari masyarakat, kita bisa juga proaktif.
Itu yang terkait dengan memiliki indikasi tindak pidana pencucian uang.
Kita lakukan sebagaimana tugas, fungsi, dan kewenangan PPATK.
Jadi kalau Mbak Rifana kejar-kejar saya.
Namanya siapa, itu saya nggak akan pernah bisa jawab gitu loh.
Karena hasil analisis yang dilakukan oleh PPATK hanya dapat disampaikan kepada penyidik.
Penyidik itu undang-undang mengatur ada KPK, polisi, jaksa, BNN, ya.
Kemudian ada biaya cukai, pajak.
Nah, kenapa saya mau Anda CNN undang gitu ya?
Karena ini bagian dari keterbukaan informasi publik yang harus disampaikan oleh sebuah lembaga negara.
Tapi ada informasi-informasi yang memang harus dikecualikan gitu.
Itu tidak disampaikan kepada publik karena itu bagian dari proses penegakan hukum ya.
Di mana PPATK memberikan hasil analisis hasil pemeriksaannya.
Hanya kepada penyidik yang diatur oleh undang undang tadi gitu.
Oke, ini dari Kepala PPATK sendiri, Pak Ivan.
Yustiavandana sudah mengkonfirmasi bahwa PPATK telah menyampaikan hasil analisis kekayaan janggal Kepala Kantor Bea Cukai Makassar Andi Pramono kepada KPK.
Berarti itu betul ya?
Karena ini kepala PPATK sendiri yang menyatakan, mengkonfirmasi.
Berarti hasil analisisnya sudah dikirimkan ya, Pak?
Ya, sudah kita proses ya.
Dan itu kan satu hasil analisis itu tidak berhenti.
Kalau memang ada lagi laporan berikutnya itu kita tindak lanjuti lagi gitu.
Oke, berarti memang ada kejanggalan ya di dalam harta Kepala Bea Cukai Makassar ini.
Sampai PPATK mengirimkan hasilnya kepada KPK.
Hasil analisis, hasil pemeriksaan dilakukan oleh PPATK itu ada indikasi tindak pidana pencucian uangnya.
Oke, modusnya apakah mirip dengan yang dilakukan oleh Rafael Alun?
Ya, modusnya tuh hampir sama sih semuanya ya.
Cuman di dalam pelaksanaannya itu yang agak berbeda.
Misalnya soal engineering keuangan dari hasil tindak pidananya itu tadi ya.
Ada yang sampai menggunakan professional money laundering.
Ada yang memang prosesnya itu sederhana, placement, kemudian layering.
Kemudian kalau pola itu hampir sama, tapi di dalam pelaksananya itu yang banyak sekali modifikasi dan lain-lain.
Intinya pencucian uang itu adalah upaya melakukan menyembunyikan, menyamarkan uang hasil kejahatan.
Sehingga seolah olah tampak sah.
Oke, saat ini berarti PPATK juga sedang mentris laporan harta kekayaan ataupun LHKPN yang terlihat janggal ya Pak ya di Kementerian Keuangan.
Baik di Bea Cukai ataupun
Salah satu ya.
Dari data ataupun informasi yang digunakan oleh PPATK di dalam melakukan analisis itu adalah LHKPN.
Tapi juga PPATK memiliki berbagai macam sumber informasi, data, dan lain-lain ya.
Tadi penyedia jasa keuangan itu kan harus menyampaikan pertama laporan transaksi keuangan mencurigakan kepada PPATK.
Apa yang dimaksud dengan laporan transaksi keuangan mencurigakan?
Itu salah satunya transaksi yang di luar dari profil atau karakteristik dari nasabah.
Kemudian juga penyedia barang jasa, penyedia jasa keuangan, terus itu pihak apa namanya itu profesi menyampaikan apa yang disebut dengan laporan transaksi keuangan tunai di atas 500 juta.
Ada juga laporan pembawaan uang tunai, baik ke dalam maupun ke luar negeri.
Senilai 100 juta atau ekuivalen dengan nilai itu.
Begitu Mbak Rifana.
Oke, selanjutnya langkah PPATK seperti apa, Pak?
Karena kayaknya ini banyak sekali pejabat yang mulai was-was karena LHKPN-nya mungkin sedang diselidiki ataupun ditrace oleh PPATK.
Karena banyak sekali ternyata yang bermasalah begitu.
Jadi kita bekerja itu bukan berdasarkan masalah.
Kita udah ada.
Ini kan muncul satu persatu, Pak.
Ini kan muncul satu persatu dari Rafael Alun.

Bea Cukai Yogyakarta, Bea Cukai Makassar.
Iya, setiap masalah itu kita tindak lanjut.
Tapi dasar bekerja kita itu bukan ada masalah lalu kita bekerja.
Jadi setiap ada masalah.
Artinya ini sudah sejak lama sebetulnya ditrace oleh PPATK ya Pak ya, tapi munculnya baru sekarang begitu ya. Apa itu tidak merugikan.
Ramenya baru sekarang karena ada kasus. Oke.
Kita tunggu nanti bagaimana hasil dari.
Tracing yang dilakukan oleh PPATK.
Kepada beberapa pejabat di Kementerian Keuangan karena saat ini ada 69 pejabat ataupun pegawai di Kementerian Keuangan yang hartanya tidak wajar ataupun transaksinya mencurigakan.
Dan kemudian Menko Polhukam Pak Mahfud MD juga mengatakan ada aliran dana sekitar 300 triliun rupiah di Kementerian Keuangan yang hasilnya, hasil analisisnya juga sudah diserahkan PPATK kepada Kementerian Keuangan.
Kita tunggu nanti tindak lanjutnya. Terima kasih sekali kepada Kepala Humas PPATK Pak Muhammad Nasir Kongah.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini. Saya selalu Pak Nasir.